Ratusan anggota kepolisian Polda Kalimantan Tengah melaksanakan vaksinasi COVID-19 tahap kedua.
Yang dipusatkan di Aula Graha Bayangkara, Jalan Tjilik Riwut, kilometer 1, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah, Senin pagi.
Dengan menerapkan protokol kesehatan, tenaga medis dari Dinas Kesehatan setempat.
Memanggil satu persatu peserta vaksinasi untuk menjalani tahap screening.
Bila lolos screening, para anggota polisi dari pangkat bintara hingga perwira ini langsung disuntik vaksin COVID-19.
Kapolda Kalimantan Tengah Irjen Pol Dedi Prasetyo menjelaskan.
Ada 1.200 lebih anggota kepolisian yang akan disuntik vaksin COVID-19 secara bertahap.
Untuk tahap kedua awal ditargetkan mencapai 500 personel.
Dedi menambahkan, jika nantinya ada anggotanya yang menolak divaksin,
Ia akan memberikan sanksi berat karena vaksinasi COVID-19.
Sesuai dengan program pemerintah dalam rangka memutus mata rantai penyebaran wabah COVID-19.
Dengan hari ini kita belum dapat informasi seperti itu. Ya, semua anggota yang memiliki tingkat kerentanan tinggi, kita wajibkan untuk divaksin.
Jika ada yang menolak, Komandan? Ya. Jika ada yang menolak?
Karena menolak, ya tentunya ada sanksi. Ya karena vaksin ini program pemerintah, harus kita sukseskan.
Sementara Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Kalimantan Tengah menuturkan,
Meski belum mendapatkan seluruh jumlah kuota vaksin COVID-19 dari pemerintah pusat melalui Kemenkes,
Ini. Kita dengan yang ini ya, itu sudah hampir 40 ribu dosis.
Ribu dosis, nah itu akan datang bertahap.
Yang diperlukan berapa untuk Kalteng sendiri?
Kita itu rencananya 3.800.000 sampai akhir Desember.
Kenapa terjadi?
Diketahui pemerintah telah menargetkan vaksinasi COVID-19 tahap kedua.
Untuk petugas publik yang meliputi di antaranya.
TNI, Polri, pegawai dinas atau instansi pelayanan publik.
Tokoh agama, wartawan, pedagang pasar,
Samsudin Nur, Kota Palangkaraya, Kalimantan Tengah.